Bagaimana kira-kira situasi hari ketiga liburan di Bandung, Jawa Barat?
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Laisa Hairunisa di Bandung, Jawa Barat.
Laisa, selamat siang. Ini nampaknya tempat apa istilahnya tempat nongkrongnya orang Bandung.
Udah mulai rame lagi begitu ya Jalan Asia Afrika.
Kalau dari pantauan Laisa sendiri, apakah ini juga dilengkapi dengan pembukaan outlet-outlet?
Ataupun kafe-kafe yang memang ada di sekitar tempat untuk bisa warga Bandung yang datang ke sana.
Lebih leluasa mengeksplor lagi wilayah Jalan Asia Afrika.
Ya, selamat siang.
Hanum, memang pada hari ketiga libur panjang cuti bersama Maulid Nabi ini,
Kota Bandung sudah ramai dikunjungi oleh para wisatawan.
Informasi yang kami dapatkan memang dari PT Jasa Marga.
Dari Rabu hingga pukul 9 pagi tadi saja tercatat sudah ada 75 ribu lebih kendaraan.
Yang memasuki wilayah Kota Bandung.
Itu baru dari satu pintu masuk saja, yaitu gerbang tol Paster.
Belum lagi jika kita tambahkan dari gerbang tol lainnya.
Seperti gerbang tol Muhammad Toha, gerbang tol Pasir Koja.
Hingga jalur arteri lainnya bisa dipastikan ada ratusan ribu begitu kendaraan yang memasuki wilayah Kota Bandung.
Pantauan kami sendiri memang sejak pagi tadi di sejumlah ruas jalan utama di Kota Bandung ini.
Sudah mulai dipadati oleh kendaraan.
Tadi kami sempat memantau ke jalur Jalan Riau.
Begitu yang menjadi lokasi wisata belanja begitu di Kota Bandung itu.
Sudah mulai ramai dikunjungi oleh wisatawan baik lokal maupun wisatawan dari luar kota Bandung.
Begitupun untuk sekitar Jalan Dago hingga Jalan Lembang.
Yang menuju ke Lembang maksud saya itu juga sudah mulai padat sejak tadi pagi.
Di Asia Afrika sendiri ini sendiri bisa Anda lihat ini sudah mulai juga ada kepadatan lalu lintas begitu.
Banyak sekali kendaraan baik roda 2 maupun roda 4 yang melalui jalur Asia Afrika.
Yang memang menjadi salah satu destinasi favorit bagi para wisatawan.
Yang berkunjung ke Kota Bandung.
Di sini memang menawarkan konsep wisata heritage begitu, banyak sekali bangunan bersejarah.
Yang biasanya banyak dikunjungi oleh wisatawan untuk sekedar berjalan-jalan.
Ataupun hanya untuk bersuah foto begitu bersama keluarga.
Selain itu, wilayah Asia Afrika ini sendiri juga memang dekat dengan sejumlah lokasi wisata lainnya.
Seperti Braga yang tadi Hanum sebutkan, yang merupakan salah satu tempat nongkrong begitu bagi para wargi Bandung.
Karena banyak sekali kafe-kafe dan juga restoran di sana.
Yang bisa menjadi
Para wisatawan untuk berwisata kuliner di wilayah Braga sendiri juga tadi kami pantau juga.
Sempat berbagai restoran itu sudah mulai buka begitu dan menerima pengunjung begitu meskipun dengan ada pembatasan-pembatasan.
Mengikuti protokol kesehatan.
Dan memang wisatawan yang ada di Asia Afrika ini tidak hanya ke Braga saja begitu, mereka juga bisa dekat begitu.
Untuk menuju ke Pasar Baru yang menjadi sentra juga wisata belanja untuk Kota Bandung.
Selain itu juga di sekitar Asia Afrika juga dekat dengan kawasan Taman Alun-Alun Kota Bandung yang menjadi ikon wisata di
Pandemi ini untuk alun-alun Kota Bandung ini masih belum dibuka begitu untuk umum karena dikhawatirkan bisa menjadi penyebaran begitu virus COVID-19. Hanum. Baik.
Laisa, ini mengingat besar sekali begitu ya antusiasme.
Masyarakat untuk mendatangi lagi wisata-wisata ataupun lokasi-lokasi foto-foto lah di wilayah Kota Bandung.
Apakah ada pengalihan arus lalu lintas yang dilakukan petugas setempat mengingat banyak sekali jalur satu arah?
Ataupun yang memang suka dialihkan begitu ya lalu lintasnya kalau di Kota Bandung.
Untuk saat ini seperti apa, Laisa?
Ya, Hanum, terkait rekayasa lalu lintas begitu untuk di pusat kota Bandung ini sendiri memang
Pemerintah Kota Bandung masih memberlakukan buka tutup jalan khususnya di 5 jalur utama yang ada di Kota Bandung.
Termasuk salah satunya di kawasan Asia Afrika ini.
Untuk buka tutup ini sendiri, jalur Asia Afrika tadi kami pantau ditutup sejak pukul 9 hingga pukul
Dan baru dibuka kembali pada pukul 11 sehingga banyak kendaraan yang langsung melalui jalur Asia Afrika ini maksud saya.
Tadi ketika ditutup memang kendaraan ini dialihkan begitu menuju ke
Beberapa jalan kecil lain untuk menuju kawasan Asia Afrika agar tidak terjadi penumpukan.
Sementara itu memang rekayasa lalu lintas juga banyak dilakukan khususnya di jalur-jalur menuju ke kawasan wisata Lembang.
Seperti di Setiabudi begitu, di mana jika terjadi kepadatan di kawasan Setiabudi memang pihak kepolisian akan membelokkan.
Atau mengarahkan kendaraan untuk melewati jalur Kolonel Masturi begitu untuk menuju ke Lembang.
Begitupun jika kendaraan yang menuju Lembang melalui Dago, mereka pun diarahkan untuk
Menuju ke jalur Dago Bengkok. Kapolrestabes Kota Bandung sendiri mengatakan memang sudah menyiapkan.
Sekitar 200 personil kepolisian yang berjaga di berbagai titik-titik jalur yang biasanya padat.
Pada saat wisata seperti saat ini.
Baik, Laisa, yang terakhir, apakah ada pembatasan jamnya ataupun lokasi-lokasi yang memang sudah
Harus steril pada pukul tertentu mengingat ini masih musim pandemi COVID-19 walaupun sedang liburan, Laisa?
Ya, Hanum, untuk berbagai tempat hiburan indoor begitu untuk di Kota Bandung sendiri memang masih
Mengikuti aturan di adaptasi kebiasaan baru begitu, jadi tidak boleh lebih dari pukul 8 atau pukul 9.
Malam begitu. Selain itu juga memang pemerintah Kota Bandung juga sudah meminta begitu para pemilik.
Usaha pariwisata begitu untuk memperhatikan kapasitas dari wisatawan yang datang berkunjung ke
Lokasi wisata yang mereka kelola begitu. Ada pembatasan hingga sekitar 50% biasanya begitu agar tidak terjadi penumpukan wisatawan di satu titik begitu. Selain itu juga memang pemerintah Provinsi Jawa Barat juga sudah melakukan operasi gabungan begitu untuk melakukan rapid test secara acak kepada para wisatawan yang berkunjung ke lokasi-lokasi wisata yang ada di Jawa Barat. Ada sekitar 54 lokasi utama yang akan dilakukan rapid test secara acak begitu oleh tim gabungan dari Pemprov Jawa Barat yang tersebar di 14 kabupaten kota. Untuk di wilayah Bandung Raya sendiri ini, lokasi-lokasi